Setelah resmi dilantik sebagai Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta,
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno Selasa pagi langsung berkantor di Balai Kota DKI Jakarta.
Pada hari pertama kerja, pasangan yang diusung Partai Gerindra dan PKS ini melakukan perkenalan lingkungan kantor.
Anies Baswedan tiba di Balai Kota pada pukul 7 lebih 29 menit.
Didampingi wakilnya Sandiaga Uno.
Anies langsung menyapa para jurnalis yang telah menunggunya sejak pagi.
Pada hari pertama kerja, mantan Menteri Pendidikan itu berkeliling lingkungan kantor Pemprov DKI Jakarta.
Ia dan Sandi juga memperkenalkan diri kepada para bawahannya.
Kegiatan pengenalan ini dilakukan agar bisa mengetahui lingkungan kerjanya lebih detail.
Sebelum Anies Sandi mengikuti acara rapat dengan jajaran SKPD dan rapat paripurna sore hari nanti.
Ya, sekretaris harus mengurus.
Produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika di Balai Kota Jakarta.
Dia di hari pertama mengemban tugas sebagai pemimpin DKI Jakarta.
Apa saja aktivitas yang dilakukan Gubernur Anies Baswedan dan Wakil Gubernur Sandiaga Uno?
Selamat siang, Punca.
Setelah tadi berkeliling melihat-lihat lingkungan kerja.
Anies dan Sandi langsung naik ke gedung G.
Kemudian mereka naik ke lantai 2.
Bertemu dengan sejumlah kepala dinas yang dalam satu kesatuan.
Yaitu Satuan Kerja Perangkat Daerah, ada 23 kepala dinas.
Ada 4 deputi Gubernur DKI Jakarta.
Dan sejumlah pimpinan BUMD.
Mereka bersilaturahmi, Anies dan juga Sandi.
Berkenalan dengan satu persatu orang-orang yang kemudian memimpin bagian-bagian kerja.
Atau unit-unit kerja yang nantinya akan lebih bekerja sama lagi.
Antara Anies sebagai pemimpin dan mereka sebagai bawahan untuk bisa mewujudkan 23 janji.
Yang kemudian sudah pernah didengungkan oleh Anies dan juga Sandi.
Baik saat berkampanye maupun setelah mereka ditetapkan sebagai pasangan calon.
Maksud kami pasangan gubernur dan wakil gubernur terpilih tahun 2017 hingga 2019.
Dalam kontestasi Pilkada DKI Jakarta.
Tadi yang menarik, mereka berkenalan, kemudian ada juga pidato atau paparan singkat.
Yang dilakukan oleh Sekretaris Daerah DKI Jakarta, Saifullah.
Saifullah tadi memaparkan secara singkat program-program apa saja.
Yang kemudian sudah dikerjakan oleh gubernur terdahulu.
Mulai dari Joko Widodo, Basuki Cahayapurnama hingga Jarod Saiful Hidayat.
Dan memang ada banyak sekali PR atau pekerjaan rumah yang belum selesai.
Seperti pembangunan permukiman seperti rumah susun, kemudian ada proyek transportasi.
Ada juga soal normalisasi sungai, soal pendidikan Kartu Jakarta Pintar.
Dan setelah paparan singkat itu, Anies dan Sandi diberikan
Kesempatan untuk melakukan pidato pertama mereka di depan jajaran Pemprov DKI Jakarta.
Dan Anies dalam pidatonya menyampaikan memberi perintah secara langsung kepada bawahannya.
Untuk bisa melepaskan diri dari hiruk pikuk kontestasi pilkada.
Siapa pun pilihan politik karyawannya atau bawahannya harusnya sudah bisa dihilangkan.
Dan mereka bekerja bersama-sama untuk bisa mewujudkan 23 janji politik yang sudah pernah diungkapkan oleh Anies.
Sandi. Anies juga menggarisbawahi soal bagaimana persiapan DKI Jakarta.
Untuk menjadi salah satu tuan rumah event olahraga terbesar se-Asia, yaitu Asian Games pada tahun 2018.
Persoalan MRT, LRT, atau hal-hal soal transportasi ini tadi dibahas secara singkat.
Namun yang perlu diketahui oleh masyarakat adalah tadi yang utama adalah soal bagaimana Anies memberikan
Anies memberikan ungkapan bahwa ia menginginkan bahwa seluruh jajaran baik di SKPD maupun di BUMD.
Melepaskan diri dari pilihan politik yang berbeda untuk bisa membangun Jakarta yang lebih baik.
Selain tadi mereka sudah melakukan silaturahmi dan juga ada paparan singkat.
Tadi kami juga mendapatkan informasi bahwa pukul 13 waktu Indonesia Barat nanti.
Akan dilakukan rapat badan musyawarah ini antara eksekutif dan juga legislatif.
Untuk agenda rapat paripurna sendiri yang tadinya dikabarkan akan berlangsung pada pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Nanti kami belum bisa mengkonfirmasi kembali karena rapat Badan Musyawarah ini akan menjadi penting.
Karena bisa menentukan kapan waktu rapat paripurna istimewa pertama kali bagi Anies, Sandi dan juga anggota maupun pimpinan DPRD DKI Jakarta ini akan dilakukan.
Ya, Dea, terkait dengan sidang paripurna DPRD DKI sore nanti.
Apakah ada persiapan dari Anies maupun juga dari Sandi?
Tentunya dari keterangan yang kami terima kemarin dari Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah.
Bahwa kemarin Pemprov DKI Jakarta belum menerima undangan dari pihak DPRD DKI Jakarta.
Sehingga mereka sifatnya hanya menunggu saja apakah kemudian hari ini dalam rapat Badan Musyawarah akan dilakukan.
Hasil atau dikeluarkan hasil bahwa akan ada rapat paripurna.
Namun hal itu masih tentatif, Punca, kami masih menunggu informasi lebih lanjut.
Namun dari keterangan Anies dan Sandi, mereka siap-siap saja tentunya hadir dalam rapat paripurna istimewa.
Dan mereka berjanji akan mengungkapkan 23 janji politik yang sebelumnya sudah mereka ungkapkan beberapa waktu yang lalu. Punca.
Terima kasih Dea Intan Kartika langsung dari Balai Kota Jakarta.